Selamat malam. Hari-hari belakangan topik pilkada masih menjadi pembicaraan hangat.
Hampir semua kalangan di negeri ini.
Dan tak dapat ditampik, dinamika politik di Jakarta lah.
Yang paling mendapat sorotan dibanding 100 daerah lain yang berbarengan melaksanakan pilkada.
Betapa tidak, pergumulan politik di DKI dibumbui kontroversi kasus penodaan agama.
Yang seakan mampu membelah publik, tidak hanya wilayah ibu kota.
Kontroversi ini pun mulai berdampak pada tergerusnya elektabilitas calon petahana.
Lalu apa langkah kubu petahana menghadapi cobaan politik ini?
Inilah topik pembahasan kami malam ini.
Anda menyaksikan AFD Now.
Berbicara petahana, maka jelas kaitannya dengan pasangan nomor urut 2.
Ada Basuki Cahayapurnama, calon gubernur, dan Jarod Saiful Hidayat sebagai wakilnya.
Ahok terkenal dengan marah-marahnya.
Yang paling membekas adalah omelan kepada Wali Kota Jakarta Barat.
Anas Effendi.
Seperti apa marahnya?
Mari kita saksikan bersama.
Kamu bongkar-bongkar rumah orang salah alamat lagi.
Ini ada pengaduan, saya lihat kamu ngaco.
Sertifikatnya di mana, yang dibongkar di mana.
Jangan jadi centeng-centeng orang loh, Tuhan yang ngurusin.
Banyak yang mengeluh sumbu pendek Pak Ahok ini.
Tersulut sedikit, meledak sudah.
Semua yang bikin ulah pasti kena marah. Oh,
Tenang, Anda tidak sendirian.
Dan Pak Anas tadi juga bukan orang yang satu-satunya yang kena semprot Ahok.
Kami para wartawan sudah biasa menerima lungsurannya.
Niatnya mau konfirmasi, ujung-ujungnya jadi pelampiasan emosi.
Seperti yang satu ini.
Ini kota udah berapa puluh tahun berantakan.
Saya mau tanya, ini kota udah berapa puluh tahun berantakan.
Udah lah, kamu nggak usah tanya lagi.
Nggak usah tanya lagi udah.
Gak usah tanya lagi, aku nggak mau bahas itu lagi.
Ya, bukan jurnalis namanya kalau dimarahi sedikit langsung kendor.
Sudah biasa itu.
Bagi kami, konfirmasi itu harga mati.
Tujuannya agar informasi yang disampaikan clear dan tidak berasumsi.
Meski ujung-ujungnya kena marah lagi.
Eksekusinya kapan, Pak?
Mau tahu aja eksekusi kapan? Ntar lu siap-siap aja.
Itulah resikonya jika tugas di balai kota.
Tapi itu belum apa-apa.
Ahok pernah marah pada salah satu media yang menulis berita tanpa ada konfirmasi dirinya.
Hari itu si bapak galaknya luar biasa.
Sampai ada pengembang menggugat ini, membatalkan kontribusi tambahan KLB maupun pulau.
Berarti ini ide dari koran Tempo dan wartawan.
Yang tak kalah seru adalah perseteruan antara Ahok dan Haji Lulung.
Anda kenal kan Haji Lulung?
Entah ada dendam apa di antara mereka berdua.
Yang jelas Haji Lulung selalu sewot dengan Ahok.
Ahok pun serupa, Haji Lulung tak ada benarnya buat dia.
Perseteruan memanas ketika kasus pengadaan UPS pada APBD perubahan Pemprov DKI 2014.
Jangan koar-koar, kalau kagak punya ilmu jangan koar-koar.
Kalau kagak pinter jangan koar-koar.
Saya memberantas korupsi, saya memberantas korupsi.
Tapi di dalam kepemerintahan dia ada korupsi.
Pantun pun berbalas, Ahok mengeluarkan tangkisan.
Sampai-sampai ia membawa-bawa pembantu dan cabai dalam.
Kalimatnya. Memang.
Pernah tahu. Tapi kalimat Ahok sangat terkenal kala itu. Anda pasti pernah.

jadi agak mendorong
Dalam bursa calon gubernur.
Ia digadang-gadang menjadi calon kuat dari Partai Ka'bah P3.
Dengan jumawa, Abraham Lunggana berkata,
Pasti menang jika hanya melawan Ahok.
Yang tidak milih Ahok pasti milih saya, Haji Lulung.
Yang tidak milih Haji Lulung pasti milih Ahok.
Tentunya kalau dalam hitung-hitungan mayoritas.
Ucapan Haji Lulung ternyata hanya isapan jempol belaka.
Bagaimana mau menang jika masuk bursa saja tidak?
Lulung belum juga puas.
Ia menebar isu jika Ahok psikopat berdasarkan hasil psikotes.
Seperti biasa, pernyataan Haji Lulung mendapat sambutan luar biasa.
Itu kan masalah Lulung salah baca aja.
Kalau laporan kejiwaan itu nggak bisa dikasih ke orang lain.
Mungkin Lulung lagi baca laporan kejiwaan dia sendiri.
Dia begitu baca Haji Abraham Lulung, dia kira Basuki.
Ya, ada yang menarik dari cuplikan tadi sesungguhnya.
Ada ponsel wartawan berbunyi saat merekam wawancara Ahok.
Untung tidak kena semprot dia.
Mari kita saksikan sekali lagi.
Ringtone-nya jangkrik lagi.
Tak hanya marah, Ahok ternyata juga bisa melucu.
Ada beberapa petikan yang kami rangkum, termasuk yang satu ini.
Wartawan bertanya harapannya di tahun.
2016.
Ya lu jadi.
Bos. Jakarta, Pak.
Jakarta, Pak.
Ketika berbicara Ahok, tidak seru.
Jika kita tidak berbicara wakilnya Jarod Saiful Hidayat.
Konon kedekatan Ahok dengan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Membuat pasangan Ahok Jarot mendapat usungan dari PDIP.
Soal kedekatan, Jarod juga tak mau kalah.
Bu Mega dekat dengan siapa pun juga.
Saya juga dekat dengan Bu Mega loh.
Kami percaya kok kalau Pak Jarod dekat dengan Bu Mega.
Bagaimana sih Bu Mega kalau melihat orang?
Bu Mega dan partai ya.
Itu kalau melihat orang itu bukan melihat orang loh ya.
Kalau melihat orang bukan melihat orang.
Jadi apa yang dilihat, Pak?
Jujur, saya jadi bingung dengan jawaban Bapak.
Coba kita dengar lagi.
Dengan lebih tenang lagi.
Supaya lebih paham.
Bagaimana Bu Mega jika melihat orang?
Itu kalau melihat orang itu bukan melihat orang loh ya.
Mungkin maksud Pak Jarod adalah Bu Mega dan PDI Perjuangan.
Melihat orang dari kepribadian dan kemampuannya.
Melihat orang bukan melihat orang.
Tanpa bermaksud sombong.
Saya sebenarnya kenal betul dengan Pak Jarod.
Saya tahu persis apa kesukaan Pak Jarod.
Saat belusukan ke pasar.
Jarod terperangah dengan singkong berukuran raksasa.
Atau ya besar lah kalau tidak mau dikatakan raksasa.
Karena terlalu berlebihan begitu ya.
Dengan kemampuan daya beli yang besar.
Maka Jarod langsung menyikat singkong besar tersebut.
Dan anehnya pembelian singkong ini langsung menjadi kabar besar.
Menurut pengamatan saya sendiri,
Jarod Saiful Hidayat adalah calon wakil gubernur pertama.
Yang membeli singkong di pasar dengan uang Rp100.000.
Belum diketahui apakah uang itu ada kembaliannya atau tidak.
Baik, kita kembali membicarakan Ahok.
Tadi kita sudah lihat bersama rival Ahok yang bernama Haji Lulung.
Ada lagi penentang Ahok lainnya.
Sudah jelas semua.
Intinya tangkap Ahok karena korupsi.
Sang Habib makin sengit ketika muncul rekaman video fenomenal yang sangat terkenal.
Jadi jangan percaya sama orang.
Bisa aja dalam hati kecil Bapak Ibu.
Ya kan dibohongin pakai surat Al-Maidah.
51 macam-macam gitu.
Itu hak Bapak Ibu.
Jadi kalau Bapak Ibu perasaan.
Karena saya takut masuk neraka, dibodohin gitu ya.
Ya, sudah familiar sekali itu tadi ya.
Dan video tadi sesungguhnya ada sisi positifnya.
Banyak orang yang penasaran yang akhirnya tahu.
Apa isi dari surat Al-Maidah ayat 51?
Biasanya kalau baca Quran hanya baca Arabnya saja.
Ini dibaca baik-baik artinya.
Nah, berawal dari kata sambutan berakhir dengan dugaan penodaan.
Itulah nasib Ahok yang bak pesakitan.
Karena ucapannya, Ahok mendapat protes dari sebagian umat Islam.
Mereka membuat gerakan pada 4 November lalu.
Dan menuntut agar pemerintah melakukan tindakan bagi Ahok.
Atas dasar penodaan agama.
Tidak itu saja, aksi berlanjut pada 2 Desember lalu.
Dengan tajuk Aksi Super Damai Gelar Sajadah Menjalankan Ibadah.
Presiden Jokowi hadir untuk mengikuti sholat Jumat berjamaah di Monas.
Selain aksi superdamai, ada hal lain juga yang menjadi sorotan.
Payung Biru Jokowi.
Payung menjadi komoditas dagangan di dunia maya meski tak laku-laku amat.
Oke, kembali ke cerita semula.
Akhirnya Ahok menjalani sidangnya dan melunak.
Cerita garangnya seorang Basuki Cahayapurnama kini menjadi barang langka.
Dalam sidang ada suasana yang jarang terjadi.
Anda pernah melihat Ahok menangis?
Kejadian di sidang itulah yang terlihat.
Mari kita simak dan kita saksikan bersama rekamannya.
Saya sangat sedih.
Saya dituduh menista agama Islam.
Karena tuduhan itu sama saja dengan mengatakan saya menista orang tua angkat.
Dan saudara-saudara angkat saya sendiri.
Dan juga sangat sayang kepada saya.
Penodaan agama telah menggoyang langkah petahana.
Perjalanan Ahok Jarot masih berlangsung dan bukan tidak mungkin ada gejolak lain yang menghadang di depan.
Sebelum mengakhiri segmen ini, kita beri kesempatan Rizik Sihab yang akan menyampaikan pesan-pesan bagi politisi.
Berikan pendidikan kepada masyarakat.
Politik yang sehat, politik yang bersih, politik yang jujur, politik yang bertanggung jawab.
Pejabat siapa pun, mau muslim, mau non muslim.
Kalau dia melakukan pelanggaran etika, melakukan pelanggaran terhadap undang-undang, lengserkan.
Ya, hingga kini pasangan Ahok Jarot masihlah menjadi pasangan yang paling populer.
Namun popularitas tak selalu beriringan dengan elektabilitas.
Terlebih lagi jika populer di pusaran kasus yang begitu kontroversial.
Lalu apa jadinya jika petahana juga memiliki sosok kontroversial sebagai salah satu jurubicaranya?
Adakah strategi khusus?
Nantikan informasinya usai jeda.
Secara kasat mata, tugas tim pemenangan di balik pasangan calon gubernur petahana.

Seorang politikus kondang sekaligus kontroversial seperti Ruhut Sitompul.
Salam dua jari, Ahok Jarot pasangan lagi.
Salam dua jari, Ahok Jarot menang lagi.
Lagu kampanye ini sengaja digubah oleh Ruhut Sitompul.
Politikus yang kini menjadi juru bicara tim pemenangan Basuki Cahayapurnama.
Jarod Saiful Hidayat atau Ahok Jarot.
Ya, Ruhut memang bukan wajah lama di kancah perpolitikan Indonesia.
Mantan ketua DPP Partai Demokrat ini dikenal kerap berpindah haluan.
Kini ia memantapkan diri mendukung calon gubernur petahana di Pilkada DKI Jakarta.
Sosok Ruhut memang berbeda dengan politikus pada umumnya.
Cukup kontroversial namun mampu mengundang perhatian.
Di sela-sela kampanye Ahok Jarot saja.
Pemeran Poltak di sebuah sinetron yang cukup fenomenal di akhir 90-an ini.
Lihat saja, pendukung Ahok Jarot tak segan-segan meminta berfoto bersama.
Ruhut pun dengan santainya membeberkan hal unik dari Ahok dan Djarot.
Ada nggak sih momen di mana ketika apa Selama menemani mereka berkampanye.
Ternyata secara manusiawi, oh mereka juga kayak pada umumnya masyarakat biasa.
Ternyata juga unik-unik seperti apa yang ditemui?
Iya, banyak hal-hal yang unik dari dua tokoh ini.
Contohnya, kan kami kadang capek, kita punya tim menyiapkan makan di tempat yang enak.
Taunya Pak Ahok.
Kan saya tadi maunya lele.
Oke, pilihan makanan ternyata menjadi hal yang
Jadi memang mereka sangat gimana.
Begitu juga Pak Jarod.
Bahkan Pak Djarot ini kelihatan bercanda tapi orangnya serius.
Contohnya di salah satu tempat kemarin, ya.
Ada yang menolak ya.
Dia dengan tenang.
Oh iya, kenapa kami nggak bisa masyarakat setempat bisa menerima kami?
Tapi rumahnya di mana?
Dia orangnya memang sistematis ya.
Oh, di sebelah sana. Di mananya sana?
Kamu punya KTP sini nggak?
Orangnya malu lari.
Karena memang itu orang-orang kiriman.
Tugas pria 62 tahun ini sebagai seorang yang sering membisikkan masukan tak terlalu berat.
Sebab pasangan calon yang didukungnya merupakan petahana yang sudah tahu seluk-beluk Jakarta.
Ada nggak sih momen di mana ketika apa yang Bang Luhut dan juga tim sukses ini menyampaikan sesuatu?
Tapi paslon ini ternyata punya ide sendiri.
Oh iya, saya sebenarnya mengikuti apa maunya paslon.
Karena begini contohnya.
Kan Pak Ahok dan Pak Djarot ini kan pertahanan.
Datang ke satu tempat, dia tahu proyek-proyek mana yang sudah dia kerjakan.
Dia mau lihat, dia mau tahu, dia tanya ke masyarakat kan.
Sudah bukti, bukan janji.
Yang lain masih janji pening.
Jadi rakyat itu senang.
Berprofesi sebagai pengacara.
Membuat Ruhut memandang kasus yang dihadapi Ahok secara proporsional.
Ia sadar betul dengan proses hukum dan langkah-langkah yang akan dilewati Ahok nantinya.
Yang tentu berimbas pada pola strategi tim pemenangan.
Oke, dibalik kalau kita lihat sekarang ada kasus mungkin yang menimpa Pak Ahok khususnya.
Gimana sih dari pihak tim sendiri, termasuk Bang Luhut sendiri bersama tim sukses ini?
Mungkin dalam tanda kutip rebranding atau apa sih istilahnya yang mungkin cocok untuk mengatakan bahwa.
Supaya hal ini tidak terlalu terkait dengan bagaimana proses pilkada nantinya.
Ya, jadi memang kualitas komunikasi itu penting.
Kan banyak yang kami sebenarnya Pak Ahok akan menjadi tersangka.
Saya dapat informasinya berapa hari yang lalu dari Ahok sendiri.
Bang, gimana bang? Aku dengar kayaknya aku bakal tersangka.
Oh enggak, aku tetap tegar ya.
Udah Tegar, kamu mengalir aja, pegang tangan Tuhan, saya bilang sama dia.
Nggak usah khawatir.
Urusan menyerang lawan politik.
Bukan hal baru bagi Ruhut.
Meski tak spesifik menyebut pasangan calon nomor urut berapa.
Ruhut mengutarakan pendapatnya terkait janji yang diumbar pasangan lain.
Mbok kalau kampanye belum berbuat.
Kasih janji, tapi tolong janji yang masuk di akal.
Contohnya ada yang mengatakan.
Akan memberi bantuan tiap kecamatan 1 M, bantuan ini.
Uang dari mana? Saya mau tanya.
Itu APBD, ada mekanismenya.
Kalau mau digunakan mesti izin DPRD yang 100 lebih itu.
Nggak bisa sembarangan, salah-salah menggunakan itu.
Hah, nanti nggak lama jadi gubernur kalau dia menang ya.
Langsung jadi pasien KPK, kan kasihan rakyat.
Disadari atau tidak memberi bumbu kampanye.
Terkadang memperuncing suasana, terkadang pula meredam dengan celoteh jenaka.
Roni Satria, Jakarta.
Usai ditetapkan sebagai tersangka.
Kasus penodaan agama, calon gubernur petahana Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Mulai jarang bicara di media.
Ada apa dibalik sikap Ahok ini?
Seberapa optimis pasangan Ahok Jarot menghadapi kontestasi politik pilkada?
Jarod Saiful Hidayat sebagai calon wakil Ahok.
Akan menjawabnya secara gamblang usai jeda.

datang di asap
bertemu dengan penkea orang yang kalau patrimonial tersebut
Pasangan calon nomor urut 2.
Untuk DKI Jakarta, Ahok Jarot adalah pasangan yang awalnya ada di atas.
Angin kemudian berubah dan kemudian ada sejumlah cerita di balik pasangan ini.
Pertama soal penodaan agama yang kemudian kasusnya masih disidangkan hingga sekarang.
Ada penghadangan di mana-mana ketika berkampanye.
Dan juga lembaga survei yang memprediksi Ahok Jarot ada di posisi tidak lagi di nomor 1.
Tidak seperti sebelumnya.
Dan kita akan berbincang terkait dengan fenomena yang dialami oleh pasangan nomor urut 2 ini.
Bersama kami sudah hadir calon wakil gubernur nomor urut 2 DKI Jakarta, Djarot Saiful Hidayat.
Pak Jarod, selamat malam.
Saya ngelihat tenang banget sih.
Nggak stres, nggak yang.
Tidak seperti orang yang sering dihadang begitu.
Yang kadang juga saudara-saudara kita sendiri.
Santai aja lah.
Tenang, santai, sabar gitu kan.
Tidak apa-apa, mereka juga masih banyak yang masih belum paham.
Kalau di awal-awal pasangan ini adalah pasangan yang ada di atas angin lah gitu.
Orang memprediksi jauh angkanya dibandingkan dua pasangan lainnya.
Tapi kemudian dalam perjalanan waktu hasil survei menunjukkan pasangan ini tidak lagi di nomor satu.
Apakah ada pengaruhnya buat Bapak?
Nggak ada, sama aja.
Itu biasa ya.
Jadi dulunya kan pastilah belum ada lawan yang muncul ya.
Sekarang sudah ada pasangan yang muncul, otomatis lah itu.
Pengaruhnya ya justru saya terima kasih ya, dapat banyak informasi.
dapat dari pengetahuan
Dapat dari pengetahuan dari para tukang-tukang survei itu.
Kan banyak sekali kan.
Mereka kan pekerjaannya kan memang melakukan survei.
Tukang survei itu kan macam-macam ya.
Saya menangkap ada kegetiran begitu terhadap tukang-tukang survei ini.
Karena kalau menurut saya sih survei itu kan dinamis ya.
Masyarakat sangat dinamis dan itu terlalu dini lah.
Sekarang-sekarang ini masih.
Terlalu dini. Menurut saya ya.
Oleh sebab itu ini kan juga.
Satu hal yang positif bagi kami untuk lebih banyak turun ke masyarakat gitu ya.
Survei sendiri sebenarnya dianggap sebagai sebuah parameter yang penting nggak buat pasangan Ahok Jarot?
Sebagai pengetahuan aja.
Sebagai pengetahuan saja.
Ya, sebagai pengetahuan yang konon katanya bisa diuji secara ilmiah ya.
Tetapi tidak harus kita percayai.
Pak Jarod, ini kan kontes.
Politik bukan yang pertama yang Bapak jalani.
Jauh sebelumnya Bapak sudah pernah melaksanakan ini di Blitar.
Ada nggak bedanya sekarang sama yang kemarin dilewati?
Selain tentu saja skalanya lebih besar, ini skalanya provinsi dan lokusnya di Jakarta bukan di Jawa Timur.
Saya mengalami ya pilkada ini tahun 2005 di Blitar.
Pemilihan langsung oleh rakyat ya.
Sekarang 2016 sama ya.
Pengalaman hampir sama ya.
Waktu saya di Blitar, yang banyak berkampanye, yang aktif betul, itu adalah kelompok-kelompok masyarakat.
Sehingga praktis ya waktu di Blitar tahun 2005 itu yang berkampanye masyarakat yang membiayai mereka.
Kami banyak mendapatkan bantuan dari masyarakat Kota Blitar.
Baik dalam bentuk ya material maupun imaterial.
Bayangkan mereka ada juga yang setiap hari itu datang ganti-ganti di kita punya posko membawa dagangannya.
Hari ini sate ya.
Besok tahu lontong, besok mie, nasi goreng, ya hampir sama seperti sekarang.
Apa yang mereka lakukan waktu itu?
Kalau di Blitar ya mereka kampanye sendiri-sendiri.
Dia bikin kaos sendiri sendiri dan sama sekali tidak ada atribut.
Maksud saya tidak ada atribut.

Gede-gede itu tidak ada.
Poster-poster tidak ada.
Kaos, tetapi mereka sendiri yang desain.
Mereka sablon sendiri.
Mereka saya buat sendiri, gambarnya macam-macam.
Kami sempat mengkoleksi gambar itu.
Itu ada 17.
Dan benar-benar sama sekali Pak Jarod tidak mengkontribusi itu?
Saya berkontribusi waktu itu untuk membayar saksi.
Betul. Anda boleh cek di.
Gak seperti cerita-cerita apa namanya kampanye yang ratusan miliar.
Ada yang menjadi kepala daerah ya, kemudian sampai habis puluhan miliar ya.
Itu saya heran.
Kok berani beraninya gitu loh ya, biaya sekian banyak itu nawaitunya apa?
Gitu aja sebetulnya ya.
Sama di Jakarta juga seperti itu.
Anda bisa melihat fenomena masyarakat juga menyumbang.
Ada yang menyumbang dalam bentuk dana, dana kampanye yang langsung bisa dikirim ke kita punya nomor rekening.
Ada yang jualan baju, ya.
Ada yang mengadakan gala dinner, ya, menyumbang.
Dan besar sekali.
Artinya ketika rakyat sudah percaya kepada para pelayan pelayan masyarakat.
Saya ini pelayan loh.
Pak Ahok juga pelayan masyarakat.
Yang melayani warga Jakarta.
Dan dia percaya bahwa pelayannya itu jujur, sepenuh hati, tidak diskriminatif, dan mempunyai harapan karena kinerjanya mereka bisa rasakan.
Maka mereka akan bergotong royong.
Inilah pola kampanye rakyat.
Ini terjadi di Jakarta yang katanya orangnya lebih rasional, bahkan sedikit individualistis.
Nggak merasa rugi atau?
Kayak gimana sih pola sumbangan yang paling sederhana?
Ini bos-bos semua yang nyumbang?
Enggak, dari dana yang kami kumpulkan sekarang sudah lebih dari 30 miliar.
Miliar mulai dari?
Oktober, November ya.
Karena kan ada ketentuan kita minimal 10.000 perseorangan, maksimal 75.000.
Sedangkan kalau perusahaan maksimal 750 juta ya.
Modelnya seperti apa? Dikumpulkannya bagaimana?
Mereka bisa transfer langsung. Kalau di rumah Lembang itu ada EDC.
Jadi dia bisa Tinggal.
Tinggal gesek gitu.
ATM nya saja.
Dan banyak itu?
Setiap hari di rumah Lembang di bawah ya hampir 100 juta rupiah. 100.
Nah, inilah bentuk gotong royong dari warga masyarakat.
Artinya Bapak mau katakan bahwa apa yang merundung Ahok dengan kasus penodaan agamanya itu tidak terlalu berpengaruh?
Saya tidak tahu bagaimana pengaruhnya.
Mungkin bagi sebagian orang ada pengaruhnya.
Tapi bagi kami kita jalan aja.
Tidak ada masalah.
Warga Jakarta saya yakin sudah cukup cerdas, saya cukup dewasa.
Untuk bisa menilai.
Apakah betul Pak Ahok itu menista agama?
Kalau menurut
Tahu Pak Ahok itu menyerang.
Politician atau siapa.
Juga yang memanfaatkan ayat suci untuk.
Kepentingan kekuasaan belaka. Ya, kalau itu.
Jumlah dukungan orang yang datang ke rumah Lembang, sumbangan itu tidak terlalu signifikan.
Juta menurut saya adalah angka yang besar.
Kalau setiap hari yang datang orang yang berkunjung berapa?
Rata-rata ya hampir 1.000 ya bahkan lebih gitu ya.
Tetapi itu rumah Lembang saja, belum tempat-tempat yang lain.
Saya pernah di satu lokasi begitu ya, warga itu juga iuran loh, menyumbang.
Ada yang 10 ribu, 20 ribu, 50 ribu, ya nggak besar.
Tapi ada kebanggaan.
Ada juga mereka yang membeli.
Merchandise itu dia beli.
Membeli selendang dan sebagainya.
Nah, Anda tadi katakan bahwa warga Jakarta itu rasional.
Dan bahkan individualis.
Tetapi ketika ada pemilihan seperti ini, dia betul-betul mengharapkan ya.
Nanti di Jakarta itu akan tetap dipimpin dan dilayani oleh sosok sosok yang mempunyai integritas tinggi.
Dengan kita dibiayai oleh masyarakat itu menginginkan kepada kita bahwa kita itu membawa amanah mereka loh.
Untuk membangun pemerintahan yang betul-betul bersih, yang jujur, yang melayani.
Oleh karena itu ketika
Saya turun ke lapangan, selalu saya cek kepada warga masyarakat yang saya temui.
Apakah masih ada aparat pemerintah yang suka menarik pungli?
Mengutip uang dari masyarakat.
Rata-rata mereka sudah menyampaikan tidak.
Artinya revolusi birokrasi, reformasi birokrasi di DKI Jakarta ini sudah jalan dengan baik.
Ada pencerahan, ada kesadaran dari.
Aparat pemerintah untuk melayani.
Inilah yang mungkin ya salah satu daya tarik sehingga mereka secara rasional, akal sehat memberikan bantuan kepada pasangan Ahok Jarot.
Dengan munculnya kasus penodaan agama itu memberikan sedikit banyak memberikan pengaruh kan Pak buat kampanye.
Salah satunya penghadangan.
Nah, pertama kali dihadang, itu terkejut nggak?
Ya aku bilang ya bukan terkejut.
Ya, saya lihat ya lucu aja gitu ya.
Saya pertama kali dihadang itu di.
Ya, yang menghadang itu bukan warga situ.
Ke situ.
Dia dari RW sebelah sono.
Padahal RW-nya bersama-sama kami.
Saya tanya, ada apa ini, kenapa kamu menghadang?
Ini belum pernah, tidak membayangkan bahwa akan dihadang sebelumnya?
Kami kan selalu berpikir positif.
Bahkan dihadang pun saya berpikir positif loh.
Berarti ini perlu diajak bicara ini.
Oleh sebab itu saya datengin mereka.
Baik-baik gitu loh.
Ini kawasan sini, ini mau digusur.
Siapa yang menggusur?
Gitu loh ya.
Terus saya jelaskan.
Akhirnya mereka paham.
Masyarakat yang membawa spanduk-spanduk itu akhirnya paham.
he siapa yang menggusur
Spanduk itu diletakkan.
Dia malah merangkul kita.
Dan ada sebagian warga masyarakat yang menggunakan kampanye hitam.
Dan ini perlu kami kasih. Ini kan.
Ini kan kalau saya membaca ini kan penghadangan yang kesannya memang atas kepentingan anak situ gitu kan.
Itu dari warga sebelah sono.
Yang warganya juga tidak kena.
Iya, tidak kena ya.
Jadi itu ya.
Itu penghadangan pertama.
Kami temui mereka.
Kami datangi mereka.
Lucu banget gitu loh ya.
Ini kalau maksud saya ini adalah.
Dia sudah melakukan kampanye juga kan yang menghadang.
Ini saya masukkan black campaign.
Kemudian saya datangi, saya jelaskan.
Kan gitu kan ya.
Jadi putihlah di situ.
Dan kemudian warganya jadi sadar.
Oh begitu Pak rencananya.
Memang kita akan jadikan tata ya perkampungan nelayan itu yang baik, yang sehat, yang bersih.
Terintegrasi sama pasar ikan dan wisata bahari.
Ada di situ seafood ya.
Ada restoran untuk makanan makanan khas ya.
Nah, ini yang pertama.
Yang kedua lucu lagi.
Itu di Kembangan Utara.
Sekarang sudah masuk proses ya.
Ini yang tukang bubur itu?
Kemarin saya temui ya.
Bawa anak-anak gitu ya.
Usia-usia dia 20 tahunan begitu ya.
Bawa spanduk, teriak-teriak, nyanyi-nyanyi gitu ya.
Padahal warga itu menerima.
Dan terima kasih loh.
Kita bisa tahu ya kondisi warga.
Karena nanti tanggal 11 Februari kan kami sudah aktif.
Sehingga punya modal untuk bisa menyelesaikan.
Nah, yang dikembangkan ini.
Komentarnya lucu itu. Saya.
Saya tanya kan.
Kan tidak mungkin saya kemudian teriak teriak berorasi di situ.
Saya tanya, mana komandannya?
Penanggung jawabnya mana?
Datanglah bapak datang gitu ya.
Itu warga situ?
Dia bukan warga situ.
Itu Kembangan Utara, yang bersangkutan warga Kembangan Selatan.
Sama-sama Kembangan kan.
Saya ajak dialog.
Maunya apa gitu kan.
Dalam keadaan itu Bapak nggak marah?
Nggak merasa terganggu dihadang untuk kepentingan kampanye dan dihadang?
Merasa terganggu dihadang.

Supaya.
bapak tidak boleh masuk ke sini
loh apa alasannya
Ini kita ajak ngobrol.
loh saya bukan ahok pak
bapak satu grup
bapak cuma satu grup
bapak lihat bapak tadi berada di panggungnya

Maunya apa, Bapak?
Bapak tidak boleh.
Masuk ke sini.
Loh, apa alasannya? Pak Ahok nggak boleh.
Loh, saya bukan Ahok, Pak, saya Jarot, Pak.
Bapak satu grup, bukan gitu.
Nah, terus yang ngomong begitu.
Pak, masalah kasus ini sudah diselesaikan melalui proses hukum.
Bapak tidak boleh menghadang kayak begini.
Kami ini dilindungi oleh undang-undang yang boleh datang ke mana pun juga.
Kalau Bapak melakukan mengatakan seperti ini, Bapak bisa saya laporkan ke polisi, ke Bawaslu.
Bapak bisa dipidana loh.
Dan saya lihat itu masih teriak-teriak mereka itu.
Akhirnya ya sudah, ini pembelajar supaya dia paham.
Ini proses pendidikan politik, pendidikan demokrasi, sekaligus kesadaran atas supremasi hukum.
Kita itu negara hukum, tidak apa-apa.
Terus terang kami tidak marah, saya tidak marah.
Karena saya paham berhadapan dengan orang yang mungkin belum mengerti.
Akhirnya karena nggak bisa.
Tidak mengerti apa?
Masalah hukum, masalah demokrasi gitu loh ya.
Maka perlu dikasih pengertian.
Tapi tetap proses hukum berjalan, wajar.
Kemudian saya pindahlah ke Jalan Haji Mading.
Ke rumah tokoh ini.
Ya, berupa tokoh.
Tokoh sana namanya Pak Haji Saman.
Dialog di situ gitu.
Sampai menjelang sholat asar.
Habis sholat asar saya keluar begitu kan.
Maksudnya juga mau nyamperin orang-orang untuk berdialog.
Sudah Pak, saya sudah biar nggak apa-apa.
Nah, ini adalah proses pendidikan politik bagi kami.
Bapak melihat bahwa ini sengaja dibuat.
Untuk kepentingan kompetisi politik.
Kalau saya merasakan iya dong, pasti dong.
Kan tidak mungkin otomatis seperti itu. Ya.
Saya merasa yakin bahwa itu pasti ada yang mengorganisir.
Dan ujungnya adalah kontes politik ini gitu.
Kalau tidak ada pilkada kan tidak mungkin.
Betul nggak? Kalau nggak ada pilkada nggak mungkin. Ya.
Pasti konteksnya ke kontestasi ini ya.
Inilah yang kami selalu hindari.
Janganlah dalam kontestasi pilkada menggunakan isu-isu sara.
Sempat ada sekuens yang tertangkap kamera.
Di mana Bapak menyelamatkan diri dalam tanda kutip dengan Pak Ahok waktu itu?
Dalam sebuah angkot yang berjalan.
Tidak, saya tidak.
Itu Pak Ahok.
Oh, itu nggak bersama ya? Enggak.
Kami kalau di lapangan kan cara bersama.
Supaya bisa efektif ada 2 titik, 3 titik, 4 titik ya.
Itu sebetulnya itu mungkin polisi yang terlampau khawatir.
Sehingga mengarahkan Pak Ahok untuk naik angkot ya.
Padahal nggak apa-apa sebetulnya ya.
Itu ada mungkin SOP-nya kepolisian seperti itu ya.
Kami nggak ngerti ya.
Oleh sebab itu, ini juga kami alami.
Sebetulnya kalau ada penghadangan itu pihak kepolisian ya pengawal itu kan mengarahkan kalau bisa jangan.
Cari jalan yang lain gitu.
Tapi tidak bisa.
Harusnya itu dihadapin.
Biar persoalannya jelas gitu loh.
Mas Vito. Jadi persoalannya jelas betul.
Dengan cara seperti itu sama-sama paham.
Ada kasus yang kemudian sudah masuk ke ruang sidang.
Penghadang Bapak juga yang kemudian dilaporkan.
Sekarang sedang proses sidang.
Orangnya juga bukan politisi, bukan elit.
Dia adalah pengusaha.
Ya kalau misalnya istilahnya PD Perjuangan, marhaen lah tukang bubur untuk dirinya sendiri dan lain sebagainya.
Itu kan pada akhirnya kan implikasinya jauh juga ya buat keluarganya.
Dan Saya sudah ketemu sama beliau.
Ya, saya sampaikan, beliau memohon maaf, minta maaf.
Tapi ini kan sudah terlanjur masuk proses hukum.
Ini negara hukum ya.
Dalam ancaman pidananya itu sampai dengan 6 bulan pidana ya.
Saya belum bertemu lagi sama beliau, sama yang bersangkutan ya.
Dia kan kepala keluarga.
Saya ingin tanya nih gitu, berapa anggota keluarganya.
Kalau dia kepala keluarga kan dia bertanggung jawab ya.
Kalau sampai nanti divonis pun begitu ya, kami tetap bertanggung jawab kok.
Kalau memang beliaunya itu bersedia ya, kami bisa membantu beliau.
Mudah-mudahan didengar sama pihak keluarga dan Pak apa namanya beliau yang bersangkutan.
Pak, soal penodaan agama sekarang.
Kita kan tahu walaupun.
Tidak semua orang punya pendapat yang sama.
Tapi ketika kita bicara agama Islam itu mayoritas.
Termasuk juga di Jakarta.
Bapak bertemu dengan warga ketika blusukan istilahnya.
Pasti mereka juga terpapar dengan informasi dan isu ini.
Apa yang menjadi tanggapan mereka terhadap isu penodaan agama yang melibatkan Pak Ahok?
Selama saya turun ke bawah, nggak ada pertanyaan kayak begitu.
Justru mereka-mereka itu selalu memberikan penguatan pada saya.
Untuk supaya tetap saya sabar.
Untuk tetap maju terus.
Dan saya dibisikin sama ibu-ibu tua ya, sering kali saya dengar.
Itu beliau sampaikan bahasa Indonesianya itu Tuhan tidak tidur.
Bahasa Jawanya dia sampaikan.
Yang tabah.
Gusti Allah mboten sare.
Terima kasih, Bu.
Yang sabar, itu sebenarnya.
Jadi justru itu respon yang kami terima.
Kasus penodaan agama ini seberapa besar membuat kondisi perjuangan Bapak menjadi abnormal?
Tidak tahu saya.
Tidak tahu berapa besar.
Ya ngalir aja ya.
Tapi berpengaruh signifikan menurut Bapak, wah kalau misalnya nggak ada ini kan jalan mulus saja, semuanya berjalan seperti.
Ya, ini kan pendidikan yang baik bagi siapa pun juga ya.
Bagi kita, bagi Pak Ahok, bagi warga masyarakat ya pendidikan.
Kami nggak terlalu kepikiran itu, yang penting jalan saja.
Pak Ahok sendiri bagaimana sih tanggapannya? Kalau
Kalau sering, tentu Bapak sering berbicara dengan yang bersangkutan soal ini. Seberapa besar dia menanggapi ini secara, apakah ini cobaan yang berat buat dia atau?
Bagaimanapun ya cobaannya bagi beliau.
Tapi beliau juga saya sampaikan ya sudah.
Kita tidak bisa ya, memutar jarum sejarah.
Kita harus selalu menatap ke depan.
Ini jadikan pengalaman bagi kita. Ya.
Makanya ya dijalani saja.
Ini kan ujian bagi kita semua bahwa Indonesia ini dasar ideologinya apa toh?
Ini ujian dalam pilkada DKI ini ya.
Apakah betul kita menjadi negara Pancasila di DKI?
Di dalam proses pilkada ini.
Pak Ahok sendiri merasa.
Ya, dia menyesal atau bagaimana setelah kasus di Kepulauan Seribu ini?
Pak Ahok sendiri merasa.
Ya, dia menyesal atau bagaimana setelah kasus di Kepulauan Seribu ini?
Waktu sidang kemarin kan sudah.
waktu sidang kemarin kan sudah
Dilihat semua orang ya.
Terserah bagaimana gitu ya.
Saya belum juga ngomong pada beliau.
Tapi kan itu sudah disampaikan dalam sidang perdana kemarin.
Dan terbuka sekali.
Buat Pak Jarod sendiri.
Perspektif Bapak soal kasus ini seperti apa sebenarnya?
Seberapa besar ini kemudian masuk ke ranah politik sesungguhnya.
Atau ini hanya semata-mata karena seorang Basuki Cahayapurnama.
Gagal untuk mengelola tanda kutip lisannya.
Susah juga ya, ya biar aja.
Jadi saya tetap percaya bahwa warga Jakarta.
Bangsa Indonesia itu sudah sangat dewasa ya di dalam berpolitik.
Sudah bisa membeda-bedakan ya.
Antara persoalan-persoalan yang menyangkut suku, agama.
Ras dan golongan dan pilihan politiknya.
Jadi sama sekali kami tidak ada rasa khawatir.
Kalau terganggu dan sebagainya sih.
Bagi saya sih enjoy saja.
Nggak apa-apa, ke mana-mana juga nggak apa-apa, malah seneng.
Kalau mau jujur, dampak yang bagi saya pribadi.
Saya semakin terkenal loh, Mas Novi. Iya toh?
Jadi ke mana-mana orang pasti kenal gitu ya.
Minimal ngajak foto, ya, dialog, ngasih penguatan.
Kan senang juga, banyak saudara, banyak teman.
Tapi sekali lagi, apakah ini Bapak melihat ada arah
Sekali lagi kontes politik di balik ini?
Yang bisa menilai betul itu, saya kan pelaku ya.
Yang bisa menilai itu ya para pengamat.
Kalau saya jalan aja.
Itu ada kaitannya dengan kontestasi politik atau tidak.
Ya, saya tidak terlalu gubris gitu ya.
Apa yang menarik yang selama ini Bapak sudah temukan di lapangan?
Dalam perjalanan kampanye.
Kita bisa evaluasi secara menyeluruh.
Ini banyak hal-hal yang menarik.
Merasa terenyuh menarik ketika di satu tempat itu ada anak-anak SMA gitu.
Saya lihat SMA atau SMK.
Itu salaman tidak mau satu kali, dua kali, tiga kali, terus salaman.
Foto gitu, ngikut terus.
Saya tanya kenapa?
Kamu kok begitu, jalan jauh ngikut terus, salaman terus-terus.
Pak, saya itu terima kasih.
Sama Pak Ahok sama Pak Jarod.
Karena kami bisa sekolah, dapat KJP, Pak.
Swasta atau negeri, Nak?
Saya ada sekolah di swasta, satu sekolah swasta.
Satu bulan dapat 630 ribu.
Langsung masuk di dia punya rekening.
Dia menyampaikan ucapan terima kasih yang luar biasa.
Saya sangat terenyuh. Ya.
Ketika seorang ibu.
Kemudian datang salaman begitu ya.
Merangkul, mengguguk-guguk dan menangis.
Karena dia punya suami.
Baru pulang dari rumah sakit. Ya.
Kena biaya 7 juta lebih.
Tapi dia gratis karena dia masuk BPJS Kesehatan kelas 3.
Ini hal-hal yang sebetulnya membuat kami bahagia.
Sehingga ketika kami turun ke lapangan.
Banyak pengalaman-pengalaman menarik seperti ini kami terima.
Betapa saya merasa, Mas Vito.
Saya pribadi merasa.
Karena bisa melayani orang.
Mereka-mereka yang kadang-kadang kita tidak kenal.
Tapi dia merasakan betul.
Apa yang sudah mereka nikmati.
Ini yang membuat kami sangat.
Dan sangat ya menikmati lah ketika turun ke bawah.
Bapak lebih banyak turun ke bawahnya.
Lebih banyak blusukannya ketimbang Pak Ahok sekarang.
Karena Pak Ahok punya.
Kendala psikologi setelah kasus ini?
Sebenarnya tidak juga.
Karena sudah terlanjur dibuka di rumah Lembang.
Pak Ahok di Lembang.
Di Lembang ya.
Kenapa kok dibuka Rumah Lembang?
Karena dulu setiap hari Pak Ahok kan setiap pagi.
Itu menerima pengaduan masyarakat ketika di balai kota.
Ada yang punya persoalan selalu ngadu, ya.
Nah, sehingga sekarang itu dialihkan ke rumah Lembang.
Kalau ada masyarakat yang mengalami kendala.
Mengadu ke Lembang.
Mengadu ke Lembang, menyampaikan apa pun di Lembang ya.
Tapi yang belusukan kan Jarod Saiful Hidayat.
Jarod itu akan berusukan begitu ya.
Ketika tidak ke rumah Lembang.
Sekali waktu saya bersama-sama Pak Ahok di rumah Lembang.
Satu minggu itu berapa kali?
Kalau rumah Lembang itu biasanya Senin sampai dengan Jumat.
Sabtu Minggu tidak.
Ya tunggu tidak.
Setelah dari rumah Lembang.
Pak Ahok juga sering juga belusukan ke beberapa titik gitu ya.
Sama dia juga senang sebenarnya blusukan.
Ketika saya datang sendiri ya ke beberapa tempat, itu mereka juga tanya.
Terus saya selalu tanyakan.
Boleh Pak Ahok dari sini, boleh, senang banget mereka.
Nah, sehingga ini tetap berjalan gitu ya.
Sekali waktu Pak Ahok juga turun ke lapangan.
kita kan juga memperhatikan bagaimana kemudian
Kita kan juga memperhatikan bagaimana kemudian.
Ketika Jarod kemudian seperti mencoba untuk mengcover Ahok.
Mulai dari pengambilan nomor urut.
Pengambilan nomor urut yang pidato kan Pak Jarod.
Kemudian kita tahu bersama pada akhirnya.
Pak Jarod lebih banyak turun ke lapangan.
Karena Pak Ahok lebih banyak di rumah Lembang.
Kemudian yang berhadapan dengan penghadang-penghadang.
Akhirnya orangnya namanya Jarod Saiful Hidayat.
Ini kan suatu fenomena yang menarik.
Tidak terjadi sama.
Pasangan yang lain.
Hanya terjadi di pasangan nomor urut 2.
Ini memang pembagiannya seperti itu?
Ya enggak lah, mengalir aja lah.
Saya dengan Pak Ahok itu kan pasangan ya.
Berarti harus saling melengkapi.
Saling sinergi satu sama lain ya.
Pak Ahok jelas mempunyai kekuatan.
Tapi Pak Ahok juga mempunyai kelemahan.
Kami akan tutup kelemahan itu, kekurangan itu.
Jarod juga begitu.
Jarod juga punya banyak kekurangan ya.
Tapi Jarod juga paling tidak ya.
Juga punya kekuatan.
Pak Ahok bisa menutupi kami punya kelemahan.
Pasangan yang baik kan begitu.
Saling melengkapi dan saling menjaga.
Jadi kalau pada akhirnya nanti sidang menimbulkan.
Vonis terhadap Ahok.
Berarti Jarod akan menjadi gubernur di DKI Jakarta.
Kalau misalnya pasangan ini menang terpilih.
Kami tidak pernah berpikir seperti itu ya.
Kita selalu berpikir yang positif lah.
Berdoa itu doa yang baik.
Kami berharap vonisnya otomatis dong.
Pak Ahok tidak bersalah.
Kan begitu kan.
Makanya doa-doa yang baik gitu aja.
Tapi walaupun begitu.
Seorang Jarod Saiful Hidayat pun.
Dalam kondisi tertentu.
Dan ini tidak dialami oleh calon wakil gubernur lainnya.
Terancam untuk jadi gubernur.
Di 2017 sampai 2020.
Jika seandainya pasangannya.
Terbukti bersalah dan kemudian harus masuk.
Dan harus menjalani hukuman.
Di saat yang sama pasangan ini dinyatakan menang.
Oleh hasil pemilu.
Begitu kan kira-kira, Pak?
Kami tidak punya pikiran seperti itu ya.
Kami dengan Pak Ahok itu.
Itu harus dijalani bersama.
Seorang saudara, seorang teman yang sesungguhnya.
Adalah ketika sahabatnya sedang mengalami ujian.
Dia harus hadir.
Ketika sahabatnya dalam kondisi bahagia dan senang.
Seorang teman tidak perlu ya menampakkan diri ke sahabatnya.
Ketika saudara Anda atau keluarga Anda.
Ada yang meninggal dunia.
Pernah tidak Anda mengundang orang lain untuk datang melayat?
Mereka akan datang dengan sendirinya.
Ketika Anda mengalami ujian.
Sakit misalnya ya.
Maka teman-teman Anda akan datang.
Memberikan support kepada Anda.
Tetapi ketika Anda.
Dalam kondisi bahagia.
Menikahkan anak katakanlah.
Pasti teman-teman Anda akan Anda undang.
Tanpa diundang dia tidak akan datang.
Maknanya adalah ketika kau mempunyai seorang teman, mempunyai seorang sahabat.
Dan dia mengalami kesusahan.
Kamu harus ada di sampingnya dan memperkuat dia.
Dan itu seperti itu hubungan Anda dengan Basuki Cahayapurnama?
Bukan hanya dengan Basuki Cahayapurnama.
Dengan anak pun juga seperti itu.
Dengan orang lain pun juga seperti itu.
Saya mempunyai seorang sahabat yang baik.
Ketika saya jadi wali kota.
Dan yang bersangkutan.
Itu tertimpa musibah.
Dia harus masuk penjara.
Saya tetap datang.
Saya tetap berhubungan baik sama keluarganya.
Setiap Lebaran saya pasti datang ke situ.
Ketika itulah butuh penguatan.
Inilah yang saya minta.
Inilah yang sebetulnya nilai-nilai.
Yang ada pada kita sebagai orang timur.
Pak Jarod, sekali lagi terima kasih atas waktunya.
Ini masih perjalanan masih beberapa bulan lagi.
Dan kita lihat seperti apa nanti pergerakannya di lapangan yang jelas.
Orang menjadi sangat familiar dengan seorang Djarot Saiful Hidayat.
Karena blusukannya itu sekarang.
Dan berhadapan dengan para penghadang-penghadang.
Terima kasih. Terima kasih.
Tak ada yang menyangka sebelumnya elektabilitas calon petahana ibu kota.
Yang dulu seakan mustahil terkejar.
Kini berbalik dan tergerus.
Penodaan agama menjadi kata-kata yang kian populer.
Hingga merangsek ke panggung politik.
Kini gesekannya terus memanas.
Opini publik bergerak kian liar.
Implikasinya, dinamika politik pun kian sulit terprediksi.
Bahkan anomali terjadi.
Saat data kinerja tak lagi berbanding lurus dengan elektabilitas.
Bisa jadi petahana membangun asa hadirnya momentum yang mengembalikan keadaan.
Sambil berharap rasionalitas pemilih berpihak pada mereka.
Sampai jumpa di AFD Now berikutnya.